Untuk menyambut Hari Santri Nasional, Kepolisian Daerah Jawa Timur menggelar Lomba Dai Cilik yang diikuti 3.000 pondok pesantren se-Jawa Timur.
Acara ini memecahkan rekor muri dengan jumlah peserta terbanyak.
Selain memecahkan rekor muri, lomba juga untuk menangkal radikalisme dan terorisme sejak dini. Ribuan dai cilik dari 3.000 pondok pesantren se-Jawa Timur Selasa pagi memadati Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya. Mereka bersiap akan unjuk kebolehan menampilkan bakat terbaiknya berdakwah, memperebutkan Piala Kapolda Jatim. Salah satu dai yang mencuri
Perhatian adalah penampilan dai cilik asal Situbondo, Muhammad Alfian Darmawan. Meski masih kecil, Alfian sangat mahir berpidato.
Bocah yang baru berusia 8 tahun ini juga dengan lantang menyuarakan bahaya radikalisme dan teroris yang berkembang di tengah masyarakat.
Lomba ini sengaja digelar Kapolda untuk membiasakan anak menjauhi ideologi radikal.
Dan tertib bermasyarakat. Diharapkan efektif dan efisien karena pencegahan lebih baik daripada mengobati. Pencegahan itu lebih dini lebih baik. Anak-anak di usia dini dengan kita tadi Alfian dengan ngomong yang bagus, bahaya narkoba itu membahayakan untuk tubuh kita, untuk kesehatan kita, itu sangat bagus itu. Karena banyaknya peserta,
Lomba ini pun mendapat penghargaan langsung dari Museum Rekor Indonesia sebagai dai dengan peserta terbanyak.
Lomba dai ini akan dilaksanakan mulai Rabu.
18 Oktober hingga 8 November 2017.
Dengan tujuan semakin terciptanya ketertiban serta mengurangi aksi terorisme.
Lukman Rozak, Surabaya.